Untuk mengantisipasi kerusuhan jelang Natal dan Tahun Baru,
Kepolisian Daerah Jawa Timur mengambil langkah antisipatif.
Dengan mengumpulkan personil Babin Kamtibmas seluruh Jawa Timur.
Pengamanan juga memfokuskan pada beredarnya berita hoax.
Dan aksi terorisme di daerah.
Sebanyak 6.100 personil Babin Kamtibmas dari seluruh daerah di Jawa Timur.
Mendapat pengarahan dari Kapolda Jawa Timur.
Pada sebuah pusat perbelanjaan di Surabaya.
Ribuan Babin Kamtibmas dikumpulkan untuk mendapat pembekalan.
Tentang langkah antisipatif keamanan Jawa Timur.
Menjelang perayaan Natal dan Tahun Baru.
Dalam pembekalan ini, Kapolda juga menekankan pada para personil Babin Kamtibmas.
Tentang antisipasi peredaran berita hoax dan terorisme di daerah mereka.
Upaya ini dilakukan untuk menangkal sedini mungkin.
Munculnya gangguan keamanan dan ketertiban masyarakat di perayaan akhir tahun.
Dia melakukan komunikasi dengan tokoh-tokoh yang ada sana.
Menciptakan rasa aman ya, untuk kepada di wilayah lebih kecil di.
Di masing-masing desa.
Ini juga semuanya dikaitkan masalah hoak.
Pembekalan terhadap ribuan Babin Kamtibmas juga menghadirkan tim cyber.
Serta tim dari Densus 88 untuk penangkalan berita hoax dan aksi terorisme.